Kawin. Bentuknya kayak mana, Pok?
Emang tadi pas habis dikasih emak, lo taruh di mana?
Tati buka lagi, terus Tati taruh dompet.
Dipakai terus nanti jarinya dipotong sama penjahat, Bang.
Aku mau curhat.
Tadi kepala aku di.
Kamu tahu nggak ini apa?
Tukang es dawet tahu karcis bioskop.
Cuy, kamu kenapa diem, cuy?
John, Pur teh lagi kesel sama saya.
Berarti kita sama, cuy.
Tadi.
Dari warung tati lupa ke mana lagi, Bang.
Eh, Tis, ini jatah gue.
Halo Pak Mumun.
Oh, berangkat sekarang.
Pok Mumun tunggu aja di rumah ya.
Potati, lagi nyari apa?
Cincin yang tadi Potati pakai.
Iya, abis ketemu Bu Nur cincinnya langsung hilang.
Potati nuduh saya.
Saya bukan nuduh Bu Nur, saya cuma cerita.
Tapi ceritanya Potati itu nuduh saya.
Jadi Bu Nur nggak lihat cincin saya?
Ya udah kalau gitu saya mau lanjutin nyari.
Eh, Potati, jangan pergi dulu.
Urusan kita belum selesai.
Urusan saya nyari cincin juga belum selesai.
Beli es dawet John Semungut biar nggak cupu.
Makin lengket aja cuy.
Jadi Potati itu menuduh ibu mengambil cincinnya.
Ibu kan jadi sakit hati.
Udah, sabar aja.
Menurut kata-kata orang bijak.
Orang sabar itu disayang Tuhan.
Ibu jadi sebel.
Sama orang bijak yang selalu bilang.
Stop bang, bang, stop bang, bang, stop bang.
Lu ngeliat gua?
Tuh lu mesem.
Berarti lu ngajak gua.
Gak tahu, Pok.
Kalau nggak tahu ngapain nyari di sini?
Cari apaan, Pok?
Bentuknya kayak mana, Pok?
Beratnya berapa gram, Bo?
tidak tidak tidak
cincinnya tuh pok
Cincinnya tuh, Po.
Hihihi.
Kalau udah ketemu abang.
Lagi pakai dihilangin situ cincin.
Saya terima ya, Be ya.
Burung sama kandang lu yang rusak.
Gua udah ganti.
Dan terima kasih ya, Be ya.
Nggak usah diungkit-ungkit lagi dah.
Tapi nanti kita mampir ke minimarket dulu ya kakak.
Soalnya Rika mau beli cemilan sama minuman.
Buat nanti dimakan di dalam bioskop.
Lagian filmnya juga baru mulai abis maghrib kok, kakak.
Saya mah terserah Neng Rika aja.
Ama tinggal ngikut aja.
Beh, udah jadi.
Minta ganti rugi sama ojak.
Lu tenang aja.
Urusan burung sama kandangnya si Ahmad.
Kandang sama burungnya udah diganti sama ojak.
Dah sana lu pulang.
Mila mau beli kopi buat Babe.
Lu.
Jangan pulang sebelum bawa kopi.
Terus gimana dong?
Kalau ban bocor itu.
Aa nyari bengkel dulu ya.
Neng Rika duluan aja.
sudah selesain baru n context
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi